Video guru SMK tampar siswanya di Purwokerto.
Jawa Tengah berlanjut ke proses hukum.
Kini guru yang merupakan pelaku penamparan dalam video yang viral.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi pada Jumat.
Guru tersebut dinyatakan melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Sejak menjadi viral, polisi langsung memeriksa pada pemeran dalam video tersebut.
Guru SMK Kesatrian Lukman Septiadi terlebih dahulu diperiksa polisi.
Lalu 9 siswa yang disebut menjadi sasaran penamparan juga diperiksa.
Orang tua siswa juga datang ke Mapolres untuk mendampingi.
Pemeriksaan dilakukan oleh tim Reskrim dan unit PPA.
Para orang tua juga mengaku anaknya mengeluh sakit usai kejadian.
Padahal kesalahan dilakukan baru sekali.
Ya katanya sih terlambat itu masuk kelasnya. Tadinya kan udah masuk pelajaran baca Al-Quran lah. Terus kan keluar habis ganti pelajaran. Nunggu gurunya lama, terus dia keluar sama 9 temennya itu ke kantin.
Ada yang minum, ada yang makan.
Itu memang sudah sering melakukan itu atau gimana?
Ditanyain sama saya baru kali ini.
Dari pendampingan terhadap korban, 9 siswa yang sudah divisum,
Siswa mengalami luka memar, goresan, dan pendengarannya mengalami gangguan.
Melakukan pendampingan selama korban ini dimintai keterangan.
Memastikan bahwa apa yang disampaikan, pengakuan yang disampaikan oleh.
Korban itu kemudian memang yang

Kami juga membaca dan juga mendampingi mereka.
Satu persatu. Kemudian juga saya menemui kepala sekolah.
Polisi menetapkan tersangka kepada pelaku sesuai pasal 80 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Dari guru tersebut yang ditindak oleh guru tersebut.
Di mana mereka dianggap melakukan kesalahan karena terlambat masuk kelas.
Sehingga guru ini memberikan pelajaran dengan cara melakukan penamparan.
Kepada seluruh anak-anak atau murid yang terlambat.
Gelar perkara terkait kasus video penamparan ini tengah dilakukan.
Beredarnya video penamparan seorang guru terhadap 9 anak didiknya.
di purwokerto jawa tenggara
Tengah yang menjadi viral di media sosial.
Membuat Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI angkat bicara.
KPAI mendesak agar guru tersebut dituntut secara pidana.
KPAI menilai kekerasan terhadap fisik kepada anak didik tidak dapat dibenarkan.
Karena masih banyak cara-cara yang dilakukan untuk membuat efek jera.
Agar kasus tersebut tidak kembali terulang,
KPAI juga mendesak kepada Kementerian Pendidikan.
Serta Dinas Pendidikan di seluruh wilayah Indonesia.
Untuk melakukan penyuluhan agar semua guru.
Tidak melakukan tindak kekerasan secara fisik.
Saat proses belajar mengajar.
KPAI menyesalkan ya atas kejadian ini, peristiwa ini.
Karena ini mencoreng sebenarnya dunia pendidikan kita.
Jadi kalau dia dididik dengan kekerasan.
Kelak dia pun akan melakukan tindakan-tindakan kekerasan.
Nah, oleh karena itu untuk kasus ini.
Tentu pertama klarifikasi yang dilakukan oleh guru.
Akhirnya justru KPAI melihat bahwa guru ini kerap melakukan kekerasan. Itu.
Bukan yang pertama.
Yang kedua adalah kan banyak sekali korbannya.
Kalaupun tadi sekolah tak mampu lagi, guru tak mampu lagi.
Tapi silahkan saja anak itu diproses, dibina dan dikeluarkan saja dari sekolah.
Bukan kemudian di.